Hari Minggu merupakan hari meraup rezeki bagi pedagang yang berada di kawasan Lenggang Jakarta di kawasan Monumen Nasional.
Pedagang sibuk melayani pembeli yang membludak di hari libur.
Namun, ketenangan para pedagang mencari nafkah terusik dengan rencana Pemprov DKI Jakarta yang akan merevitalisasi kawasan Monas.
Kami bermohon kepada Pak Gubernur nanti ketika diarahkan ke tempat yang baru, ya kami akan meminta dengan semaksimal mungkin atau seperti yang sekarang. Gitu.
Tetapi karena kenapa kami mengajukan hal ini, karena kami ingin ke depannya lebih baik daripada sekarang seperti itu.
Hal senada disampaikan oleh Asmariani.
Pedagang yang telah 15 tahun berjualan di Monas ini berharap.
Pemindahan pedagang ke sekitar Stasiun Gambir tidak menambah masalah baru.
Dirinya berharap setidaknya pedagang didukung oleh fasilitas air, listrik, serta bangunan yang layak agar terhindar dari kesan kumuh dan kotor.
Asmaryani mengakui sejak adanya proyek revitalisasi keuntungannya terutama di hari libur turun hingga 60%.
Dari 5 hingga 6 juta rupiah per hari menjadi hanya 2 hingga 2,5 juta rupiah.
Kita kan sebagai rakyat kecil kepada Bapak Gubernur Anies.
Jadi saya minta tolonglah datang ke Lenggang ini, berbincang-bincang sama kita, rakyat kecil ini.
Jadi tahu bagaimana kesusahan rakyat kecil ini.
Jadi semenjak dipegang Bapak Anies itu, kita ini omset menurun. Ya.
Tapi untuk perpindahan ini, cobalah tolong dikasih fasilitas istilahnya yang lebih sempurna, yang lebih baik gitu. Nanti kalau di sana.
Nah, jadi kalau memang fasilitas di sana.
Belum memadai, janganlah kita dipindah dulu.
Sebab kan kalau kita dipindah dulu, itu kan akan berantakan di sananya.
Ditemui di kawasan Ragunan, Jakarta Selatan, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan
Masalah relokasi pedagang lenggang Jakarta masih akan dibicarakan.
Dari data pengelola Lenggang Jakarta,
Terdapat 314 pedagang di kawasan ini.
Dengan rincian 120 pedagang kuliner.
Dan sisanya pedagang souvenir dan angkringan.
Seperti kerak telur dan gorengan serta es kelapa.
Revitalisasi kawasan Monas mengacu pada desain revitalisasi Monas.
Yang dikutip dari akun @dkijakarta.
Kawasan yang selama ini dihuni oleh para pedagang.
Akan dijadikan kawasan hijau.
Dengan revitalisasi ini nantinya ruang terbuka hijau di Monas.
Bertambah dari 56 hektar.